Kepolisian Resor Metro Tangerang Kota bersama Satpol PP Kota Tangerang, Banten.
Menurunkan spanduk bertuliskan tentang kerajaan tertentu.
Yang menyebut mampu membayar hutang Indonesia.
Yang dipasang di Terminal Poris Plawad, Cipondoh, Tangerang, Banten pada Senin siang.
Kepala Polres Metro Tangerang Kota, Komisaris Besar Polisi Sugeng Haryanto.
Meminta warga tidak terpengaruh oleh adanya kerajaan di Tangerang.
Terlebih yang mencatut nama Presiden Jokowi karena semua itu hanyalah bohong.
Spanduk yang dipasang di pintu keluar Terminal Poris Plawad itu
Sempat membuat heboh warga Tangerang sejak 2 pekan terakhir.
Dalam spanduk tersebut juga tampak nama Presiden Jokowi dicatut.
Kombes Polisi Sugeng Haryanto menyatakan spanduk telah terpasang sejak 2 minggu lalu.
Dan pihaknya akan mendalami dengan menghubungi nomor telepon tokoh yang tertera dalam spanduk.
Namun, ia mengingatkan masyarakat agar tidak terpengaruh oleh kerajaan.
Apa pun di Kota Tangerang.
Karena semua itu adalah bohong. Nah, ini kalau menurut keterangan Pak Kapolsek baru 2 minggu, jadi kita akan perdalam lah lebih lanjut terkait hal itu. Antisipasinya untuk tidak terjadi seperti Himbau kepada masyarakat yang model-model begitu bohong semua.